Selamat siang pemirsa CNN Indonesia.
Hari ini Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah Profesor Dr. Haedar Nasir
Akan memberikan tausiah kebangsaan dalam acara pidato kebangsaan.
Acara pidato kebangsaan ini diselenggarakan oleh Universitas Muhammadiyah Malang.
Bersama sejumlah perguruan tinggi Muhammadiyah lainnya.
Dalam rangka peringatan 76 tahun Indonesia Merdeka.
Bapak Haedar Nashir memberi judul pidatonya dengan hashtag.
Indonesia Jalan Tengah, Indonesia Milik Bersama.
Untuk mengetahui apa maksud dari hashtag Indonesia Jalan Tengah Indonesia Milik Bersama ini,
Mari kita ikuti saja langsung penyampaian pidato oleh Ketua Pimpinan Pusat Muhammadiyah Bapak Haedar Nashir.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera.
Untuk kita semua.
Keluarga besar Muhammadiyah.
Dan saudara sebangsa dan setanah air.
Pada hari ini, 30 Agustus 2000.
Saya akan menyampaikan tausiah kebangsaan.
Dalam acara pidato kebangsaan yang diselenggarakan.
Oleh Universitas Muhammadiyah Malang.
Bekerja sama dengan sejumlah perguruan tinggi Muhammadiyah dan para pihak.
Yang diselenggarakan untuk memperingati dan merayakan.

Judul.
jadul tausiah ini adalah
Tausiah kebangsaan ini.
Saya beri diksi.
Tagar Indonesia Jalan Tengah.
Indonesia milik bersama.
Diksi yang dipakai.
Menggunakan narasi hashtag atau tagar.
Dalam literasi media sosial.
Harapan utamanya agar.
Sebanyak mungkin para elit dan warga bangsa.
Dapat menjadikan kedua isu penting tersebut.
Sebagai masalah bersama.
Untuk menjadi rujukan bersama.
Ketika bangsa Indonesia memperingati 76 tahun kemerdekaan.
Di tubuh negeri ini masih terdapat sejumlah masalah.
Sesama anak bangsa.
Masalah korupsi dan
Penanganan terhadap koruptor yang dianggap memanjakan.
Menguatnya oligarki politik dan ekonomi.
Kehadiran media sosial yang memproduksi persoalan-persoalan baru.
Masalah utang luar negeri dan investasi asing.
Serta kehidupan kebangsaan.
Yang cenderung makin bebas.
Dan liberal setelah.
Dua dasawarsa reformasi.
Tentu masalah pandemi COVID-19.
Dengan segala dampaknya yang menambah masalah kebangsaan.
Narasi atas masalah-masalah bangsa tersebut.
Tentu tidak mengurangi apresiasi kami atas kemajuan-kemajuan yang telah dicapai.
Dalam kehidupan.
Kebangsaan dari periode ke periode.
Ketika menghadapi masalah-masalah besar tersebut,
Maupun dalam menilai capaian kemajuan.
Saudara sebangsa dan setanah air.
Kemerdekaan yang melahirkan negara Republik Indonesia saat ini.
Berdiri tegak di atas fondasi kokoh Pancasila.
Soekarno memposisikan Pancasila sebagai
Yakni sebagai fundamen.
Pikiran yang sedalam-dalamnya.
Hasrat yang sedalam-dalamnya.
Untuk di atasnya didirikan gedung Indonesia Merdeka.
yang kekal dan abadi.
Peran krusial Ki Bagus Hadikusumo.
Selaku Ketua PP Muhammadiyah saat itu bersama tokoh Islam dan tokoh nasional lainnya.
Dalam konsensus yang bersejarah sangatlah besar.
Dengan kesediaan melepas 7 kata pada Piagam Jakarta.
Yang dikonversi menjadi sila pertama.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Menurut Menteri Agama Alamsyah Ratu Perwiranegara.
Itulah hadiah terbesar dari umat Islam untuk Indonesia.
Muhammadiyah memandang konsensus Pancasila dan berdirinya negara Indonesia.
yang bersejarah itu sebagai
Negara Pancasila, Darul Ahdi Wasyahadah.
Pancasila sebagai titik temu dari kemajuan.
Dan kemajemukan terjadi.
Selain atas jiwa kenegarawanan para tokoh bangsa.
Melalui proses musyawarah mufakat.
Di dalamnya terkandung ideologi tengahan atau moderat.
Ketika Soekarno menawarkan 5 sila dari Pancasila.
Dalam sidang BPUPKI.
Tergambar kuat pemikiran moderat.
Atau jalan tengah dari dasar negara tersebut.
Mengenai nasionalisme atau kebangsaan.
Kita mendirikan satu negara kebangsaan Indonesia.
Di atas dasar kebangsaan.
Tetapi disadari pula bahaya nasionalisme.
Mungkin orang meruncingkan nasionalisme menjadi chauvinisme.
Sehingga berfaham Indonesia über alles.
Bung Karno lantas mengingatkan.
Jangan berkata bahwa bangsa Indonesia yang terbagus dan termulia.
Serta meremehkan bangsa lain.
Kita harus menuju persatuan dunia.
Menuju pula kepada kekeluargaan bangsa-bangsa.
Mengenai sila ketuhanan.
Soekarno dengan tegas menyatakan.
Menyusun Indonesia merdeka.
Dengan bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Bukan saja bangsa Indonesia bertuhan.
Tetapi masing-masing orang Indonesia.
Hendaknya bertuhan Tuhannya sendiri.
Dan kata Bung Karno,
Hendaknya negara Indonesia.
Satu negara yang bertuhan.
Pemikiran Soekarno tentang Pancasila itu.
Maupun juga pemikiran-pemikiran tokoh bangsa yang lain.
Maupun negara Republik Indonesia.
Jangan ditarik ke kanan dan ke kiri.
Di posisi tengah.
dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
pada saat ini
Pada posisi moderat itulah.
Pancasila tidak boleh ditafsirkan.
Dan diimplementasikan dengan pandangan-pandangan radikal ekstrim apa pun.
Karena akan bertentangan.
dengan hakikat Pancasila itu sendiri.
Pikiran-pikiran nasionalisme yang radikal ekstrim.
Keagamaan yang radikal ekstrim.
Seperti cita-cita negara agama atau teokrasi.
Seperti paham demokrasi.
Hak asasi manusia.
Dan toleransi yang ekstrim.
Yang berbau liberal sekular.
Dan segala ideologi radikal ekstrim lainnya.
Dengan Pancasila yang berwatak.
Jika ingin menjalankan Pancasila yang moderat,
Strategi membangun dan mengembangkan pemikiran keindonesiaan pun.
Semestinya menempuh jalan moderat.
Bukan melalui pendekatan kontraradikal.
Atau deradikalisme yang ekstrim.
Isu kontroversial seputar tes wawasan kebangsaan.
Survei lingkungan belajar.
Lomba pidato tentang hukum menghormati bendera.
Dan pemikiran-pemikiran pro kontra lainnya yang berkembang terakhir ini.
Jika ingin meletakkan Pancasila.
Bersama tiga pilar lainnya, yaitu.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Sebagai ideologi jalan tengah.
Yang hidup di tubuh bangsa Indonesia.
Seyogianya mengandung pikiran dan cara-cara yang moderat.
Atau jalan tengah.
Dan tidak berparadigma radikal ekstrim.
Inilah jiwa dan karakter Indonesia berdasarkan Pancasila yang moderat.
Indonesia Jalan Tengah.
Hadirin saudara sebangsa dan setanah air.
Ernest Renan tahun 1882 menulis.
Bangsa atau nation ialah suatu solidaritas.
Besar.
Yang terbentuk karena adanya kesadaran.
Bahwa orang telah berkorban banyak.
Dan bersedia untuk memberi korban lebih lagi.
Keinginan yang dinyatakan secara tegas.
Untuk melanjutkan hidup bersama.
Menurut filsuf Perancis.
Yang menjadi rujukan para pendiri bangsa Indonesia.
Bahwa asas kebangsaan atau nasionalitas itu.
Berbeda dengan asas ras.
Indonesia sebagai negara bangsa atau nation state.
Merupakan titik temu atau moderasi.
Dari segala proses dan keragaman.
Indonesia menjadi titik temu persatuan nasional.
Seluruh rakyat Indonesia.
Dari berbagai golongan.
Sebagai era baru.
Yang di era Nusantara berpencar.
Dan menjadi entitas sendiri-sendiri.
Yang tidak mengarah ke persatuan.
Soekarno dalam pidato 1 Juni 45.
Bahwa kita hendak mendirikan suatu negara.
Semua buat semua.
Sedangkan Muhammad Hatta mengatakan.
Pentingnya kolektivitas dalam berbangsa dan bernegara.
Di tengah keresahan melebarnya kesenjangan sosial.
Bumi dan kekayaan alam yang terkandung di dalamnya.
Dikuasai oleh segelintir pihak.
Maka Indonesia harus dikembalikan kepada jati dirinya.
Sebagai Indonesia milik semua.
Pemerintah negara wajib hadir dalam melindungi seluruh rakyat.
Dan tumpah darah Indonesia.
Serta mewujudkan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Di negeri ini tidak semestinya.
Berkembang siapa yang kuat.
Dia yang menang dan menguasai Indonesia.
Manakala hal itu terjadi,
Maka Indonesia dapat terpapar radikalisme ekstrim dalam bentuk lain.
Yang tentu saja tidak sejalan dengan Pancasila.
Indonesia wajib hukumnya untuk menjadi milik bersama.
Penting terus digelorakan di tubuh bangsa ini.
Bukan hanya untuk menumbuhkan sikap bersaudara dalam kemajemukan SARA.
Tetapi juga menegakkan kebersamaan secara politik dan ekonomi.
Agar tercipta persatuan Indonesia.
Dan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Kami percaya masih banyak anak bangsa.
Termasuk para pejabat negara, politisi, dan pengusaha.
Yang berjiwa luhur untuk tercapainya Indonesia milik bersama.
Saudara sebangsa dan setanah air, ketika Indonesia
Berdaulat, adil, dan makmur.
Jalan masih panjang dan terjal.
Menuju Indonesia yang diidamkan itu.
Keragaman pandangan dan pengelompokan.
Tidak semestinya kita menjadi retak.
Dan pecah belah sebagai bangsa.
Di sinilah pentingnya jiwa kenegarawanan.
Seluruh elit dan warga bangsa.
Untuk membawa Indonesia menuju negeri idaman.
Dalam semangat persatuan.
Kami percaya masih banyak elit dan warga bangsa.
Yang berhati luhur dan mulia.
Baik, jujur, dan terpercaya.
Dalam berbangsa dan bernegara.
Bila masih terdapat sebagian.
Saudara-saudara kita.
Yang salah dan hilaf.
Serta memiliki kehendak.
Dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Masih terbuka jalan Tuhan.
Untuk kembali ke jalan yang terang.
Tercerahkan.
Kuncinya ialah ketulusan.
Dan kebersamaan dalam berbangsa dan bernegara.
Luruhkan ego diri, kroni.
Institusi, dan golongan.
Dengan mengedepankan kepentingan bangsa dan negara.
demi masa depan indonesia
Demi masa depan Indonesia yang dicita-citakan.
Para pendiri negara.
ketika bertumbuh gagasan dan kehendak
ketika bertumbuh gagasan dan kehendak
Ketika bertumbuh gagasan dan kehendak.
Yang berkaitan dengan hajat hidup bangsa dan negara.
Maka berdirilah dalam posisi tengahan.
Dan jauhi jalan ekstrim.
Tempuhlah musyawarah mufakat.
Serta hindari sifat mau menang sendiri.
Tumbuhkan jiwa.
Dan alam pikiran ketuhanan.
Kemanusiaan, persatuan, kerakyatan.
Dan keadilan sosial sebagaimana terkandung.
Dalam falsafah Pancasila.
Yang harus diwujudkan di bumi menyata.
Ketika kini tumbuh kembali gagasan amandemen Undang-Undang Dasar 1945.
Dengan kerendahan hati.
Saya mengajak seyogianya dipikirkan dengan hikmah kebijaksanaan.
Yang berjiwa kenegarawanan yang autentik.
Belajarlah dari 4 kali amandemen di awal reformasi.
Yang mengandung sejumlah kebaikan dan kemajuan.
Tetapi menyisakan masalah lain.
Yang membuat Indonesia kehilangan sebagian jati dirinya yang asli.
Jangan sampai di balik gagasan amandemen ini.
Menguat kepentingan-kepentingan pragmatis jangka pendek.
Yang dapat menambah berat kehidupan bangsa.
Menyalahi spirit reformasi 19.
Serta lebih krusial lagi,
Bertentangan dengan jiwa Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45.
Yang dirancang bangun oleh para pendiri bangsa 76 tahun yang lalu.
Di sinilah pentingnya hikmah kebijaksanaan para elit negeri.
Di dalam dan di luar pemerintahan.
Dalam membawa bahtera Indonesia.
Menuju pantai idaman.
Indonesia yang bukan sekadar ragad fisik.
Tetapi menurut Mr. Supomo,
Indonesia yang bernyawa.
Itulah Indonesia Jalan Tengah.
Dan Indonesia milik bersama.
Universitas Muhammadiyah Malang dan sejumlah perguruan tinggi Muhammadiyah. Dalam pidato tadi, Bapak Haedar menekankan tentang cita-cita luhur Pancasila yang dilahirkan dari tokoh bangsa dan tokoh agama di masa kemerdekaan lalu. Bapak Haedar juga mengingatkan bahwa